Pemerintah sedang menggodok rancangan anggaran pendapatan belanja negara perubahan 2016.
Dalam perubahan kali ini, beberapa pos penting dalam pendapatan dan belanja mengalami penurunan.
RAPBNP 2016 rencananya akan diajukan pemerintah ke DPR dalam masa sidang 17 Mei hingga akhir Juli mendatang.
Pemerintah menyepakati akan melakukan penghematan pada beberapa pos belanja.
Seperti penghematan belanja lembaga negara Rp45,5 triliun dan subsidi bahan bakar minyak serta gas LPG yang dihemat Rp23,8 triliun.
Karena harga minyak dunia yang cenderung turun.
Sementara itu ada penambahan anggaran belanja di beberapa pos seperti kebutuhan mendesak lembaga negara Rp5,2 triliun.
Anggaran pembangunan infrastruktur di Papua, Asian Games, penanggulangan terorisme, dan renovasi lembaga pemasyarakatan.
Beberapa asumsi tentunya harus mengalami penyesuaian.
Pertumbuhan tetap kita upayakan bisa dipertahankan di 5,3%.
Kemudian inflasi perkiraannya turun dari 4,7 menjadi 4%.
Kemudian nilai tukar tadi sudah sampaikan kemungkinan akan berada di sekitaran Rp13.400 per US dollar.
Harga minyak otomatis turun dari 50 menjadi sekitar 35 US dollar per barel.
Demikian juga ada adjustment sedikit.
Pada produksi minyak maupun gas.